Ya, isu penundaan pemilu terus bergulir bola liar politik.
Wacana yang dilontarkan sejumlah ketua umum parpol pendukung pemerintah ini.
Ditentang oleh banyak pihak karena berlawanan dengan konstitusi.
Di tengah kegaduhan politik sebagai implikasi dari wacana tunda pemilu.
Desakan agar Presiden Jokowi buka suara mengemuka.
Apakah Presiden perlu menegaskan kembali posisinya soal penundaan pemilu 2024?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan tiga narasumber.
Yang sudah bergabung dari luar studio.
Ada Bang Faldo Maldini, staf khusus Mensesnek.
Ada Bang Kamhar Lakumani, Deputi Bapilu Partai Demokrat.
Dan juga Bang Arya Fernandes, peneliti dari CSIS.
Selamat malam Bang Faldo, Bang Kamhar, Bang Arya, apa kabar semua?
Selamat malam, Bung Reinhard. Ya. Alhamdulillah baik.
Ya, kabar baik semuanya.
Malam ini kita masih membahas soal wacana penundaan pemilu 2024.
Yang ini isunya sudah sepekan terakhir terus bergulir.
Saya mau ke Bang Faldo Maldini.
Meskipun tadi Anda sudah
Istana jangan diseret-seret kira-kira begitu ya dalam isu ini.
Tapi sebetulnya posisi istana, posisi Presiden Jokowi, penegasan kembali.
Bagaimana di tengah isu penundaan pemilu ini?
Karena mau tidak mau, suka tidak suka, ini berkaitan dengan Presiden Joko Widodo.
Ya, pertama yang ingin kami sampaikan, Mas Reinhard dan Bang Arya dan juga Bang Kamhar ya.
Bahwa pemerintah tidak pernah melakukan mobilisasi elit.
Partai politik.
Dalam penggalangan perpanjangan masa jabatan presiden ini.
Itu hal pertama yang ingin kami sampaikan ya.
Karena hari ini Presiden Jokowi sedang banyak bertemu dengan rakyat.
Dan bekerja memastikan pembangunan dapat dinikmati oleh warga-warga kita.
Tidak ada pertemuan untuk elit politik, apalagi yang berkaitan dengan perubahan-perubahan yang fundamental.
Nah, kalau ada yang mengaitkan pemerintah dalam mobilisasi deklarasi,
Kami ingin tegaskan bahwa.
pekerjaan pemerintah terlalu banyak dan juga perusahaan pemerintah
Terlalu banyak untuk hal tersebut.
Tidak ada waktu.
Jadi wacana ini tidak ada kaitannya dengan pemerintah.
Apalagi dikaitkan dengan transaksi politik.
Jadi jangan sampai pemerintah kita diseret-seret.
Dan saat ini fokus kami adalah pembangunan yang menipiskan ketimpangan.
Transisi menuju energi baru terbarukan yang berkelanjutan.
Dan menata ulang kelembagaan negara yang selama ini menghambat percepatan yang diinginkan.
Bukan yang lain-lain.
Dan fokus utama kita juga untuk menyejahterakan masyarakat.
Kita ingat pidatonya Pak Presiden di Makam.
Konstitusi kala itu soal mengawal transformasi besar.
IKN adalah salah satunya.
Karena itu merupakan simbol perubahan mindset bangsa kita.
Jadi untuk penyelenggaraan yang bermental pelayan rakyat.
Dan ini yang ingin kita capai.
Namun memang sebagai biasa.
Dan sebagaimana mestinya dan sebagaimana seharusnya.
Dan sebagaimana biasanya.
Pemerintah menampung berbagai masukan yang selama ini diterima dari masyarakat.
Dan tentunya dari semua partai politik.
Tentu saja gitu, wacana tersebut tidak mungkin tidak akan ditampung gitu.
Jadi wacana ini adalah sebuah aspirasi yang selama ini juga didengar oleh Bapak Presiden.
Kira-kira gitu, Mas.
Oke, wacananya ditampung. Anda mengatakan ini aspirasi.
Lalu setelah kemudian menampung dan mengetahui ada wacana ini.
Pertanyaannya sekarang, sikapnya seperti apa dari Presiden Jokowi?
Ya, sebenarnya terkait bagaimana elit parpol ya yang sudah bicara sama presiden.
Kami kira kan Bapak Presiden Jokowi bukanlah orang atau pejabat negara gitu.
Yang sulit untuk diakses.
Ya, sejauh keyakinan kami tentu sudah ada selentingan ya soal ini gitu.
Dan mudah sekali lah bagi siapa pun untuk bicara dan menyampaikan aspirasi langsung kepada beliau.
Dan sikap serta komitmen Presiden sudah jelas gitu.
Tetap berjalan di jalan yang sesuai dengan aturan dan kaedah hukum yang berlaku.
Oke, berjalan sesuai aturan dan kaedah hukum.
Jadi Anda mau menegaskan bahwa presiden tetap taat terhadap konstitusi.

jadi anda memandangkankan bahwa presiden tetap taat terhadap konsisten

Ini memang dari partai politik yang kami sampaikan.
Ya, kami berharap pemerintah tidak diseret-seret untuk hal itu.
Oke, saya ke Bang Kamhar Lakumani.
Saya mau mengutip dulu pernyataan Bang Kamhar di beberapa media online.
Menguatkan dugaan ketum parpol koalisi telah mendapatkan instruksi untuk ini.
Jadi ini bukan keinginan sejati parpol.
Mereka hanya menjadi kaki tangan dari yang punya keinginan melanggengkan kekuasaan.
Singkatnya, siapa yang Anda maksud, Bang Kamhar?
Terima kasih Bang Reinhard.
Jadi argumentasi Bung Faldo tadi untuk penyangkalan sesungguhnya.
Itu sudah kami duga bahwa pasti akan ada argumentasi yang seolah-olah.
Ini aspirasi yang
Dan motornya adalah partai politik.
Padahal kalau kita lihat secara utuh,
Aspirasi ini mulai bergulir sejak Maret.
Tahun lalu 2021 mulai digulirkan oleh Kodori.
Kemudian disambut oleh bahkan oleh salah satu pembantu presiden, Menteri Bahlil.
Juga pernah mempresentasikan tentang wacana ini.
Kemudian pasca survei Kompas.
Litbang Kompas yang
Mempresentasikan tingkat kepuasan publik yang sangat tinggi terhadap pemerintahan Jokowi.
Tertinggi sepanjang pemerintahan Jokowi.
Baru kemudian disambut oleh ketua umum-ketua umum partai koalisi.
Yang menyampaikan bahwa ada aspirasi dari rakyat.
Yang menginginkan perpanjangan masa pemerintahan presiden.
Kalau kita lihat rentetan tadi,
Ini bukan sesuatu yang secara tiba-tiba, ini pasti by design.
Dan ketika ketua umum partai politik.
Yang juga adalah pejabat negara, ada pembantu presiden.
Salah satunya adalah Menko.
Yang menyuarakan itu.
Tentu ini tidak mungkin secara tiba-tiba muncul.
Apalagi partai politik itu punya mekanisme dalam pengambilan keputusan.
Ada Rapimnas, ada minimal.
Ada kalau untuk yang substansial seperti ini terkait dengan.
Amandemen Undang-Undang Dasar 45.
Atau perpanjangan tangan.
Perpanjangan masa jabatan presiden.
Ini mestinya melalui rekomendasi Munas.
Atau minimal di Rapimnas.
Atau forum yang setingkat itu dengan sebutan yang lain.
Karenanya ketika ada tiba-tiba ada aspirasi yang disampaikan.
Secara tiba-tiba oleh ketua umum partai politik.
Patut diduga bahwa ini ada instruksi dari kekuatan yang lebih besar dari itu.
Ya, siapa kekuatan yang lebih besar yang melanggengkan kekuasaan ya?
Tentu ini yang harus presiden mestinya.
Secara tegas tampil untuk menjelaskan ini.
Kalau tadi saya bilang ada penyanggalan, kita itu sudah menduga.
Justru kita akan surprise.
Menjadi kejutan kalau secara gentle diakui bahwa ini memang ada desain seperti ini.
Dan dijelaskan kepada publik.
Apa yang menjadi reason gitarnya.
Dan kemudian Pak Presiden harus menyampaikan secara tegas.
Sikap saya seperti ini.
Itu yang harus menurut kami.
Harus ditempuh.
Untuk meminimalisir polemik ini sehingga tidak menjadi bola liar.
Bang Kamhar, meskipun Presiden belum akan bicara.
Tapi tadi Bang Faldo sudah menjelaskan banyak hal.
mungkin anda menyebutnya sebagai sebuah penyangkalan
Tapi apakah yang tadi disampaikan oleh Bang Faldo
Menurut Anda belum cukup untuk menjelaskan posisi istana soal ini?
Pernyataan tadi juga masih harus dijelaskan secara terang benderang.
Karena masih terlalu abu-abu.
Bahwa saat ini taat terhadap konstitusi saat ini, iya.
Tetapi kan tidak menjelaskan bahwa tidak akan melakukan ikhtiar.
Untuk merubah konstitusi sesuai dengan mekanisme yang ada. Kan.
Itu tidak menutup ruang untuk itu.
Karenanya kita selalu patut curiga, kita selalu patut menduga.
Dan untuk itu, semua elemen bangsa dan civil society.
Penting ini untuk melakukan konsolidasi.
Untuk melakukan kontrol terhadap kekuasaan ini.
Sehingga tidak ada bahasa yang mengatakan semena-mena dan sebagainya.
Dalam rangka melanggengkan kekuasaan ini.
Ya, kita bersyukur ketua-ketua umum partai politik beberapa itu masih tegas.
Menempatkan kepentingan bangsa dan negara sebagai yang utama dan diutamakan.
Tidak mau tersandra dengan pragmatisme politik atau kekuasaan.
Salah satunya misalnya Ketua Umum PDIP.
Ketua Umum Partai Demokrat dan beberapa partai yang lain.
Baik, Bang Faldo Maldini boleh merespon apa yang disampaikan oleh Bang Kamhar tadi.
Yang jelas Bang Kamhar dan Bang Reinhard serta Bang Arya nanti juga.
Bahwa presiden fokus gitu ya.
Bahwa kami tadi sudah jelaskan dan kami kira tuduhan tersebut tidak bisa dibuktikan.
Dan jangan lupa dugaan di dalam politik itu adalah sebuah tuduhan. Gitu.
Nah, jadi kalau kita melihat kondisinya sekarang gitu.
Karena kan kalau dilihat misal koalisi ya.
Koalisi itu kan maknanya bekerja bersama.
Tentunya ada hal yang sejalan.
Ada juga hal yang lebih dinamis gitu.
Dan koalisi kan bukan manut-manut saja.
Apa A, A semua.
Justru di sini ada ruang dialog dan ruang diskusi kita.
Nah, ada berbeda pandangan bahkan di koalisi.
Ya silahkan tanya ke elit parpol.
Kami tidak dalam kapasitas untuk menjelaskan hal tersebut.
Karena yang jelas kami tidak ingin presiden dan pemerintah dianggap sebagai dalang dari wacana ini gitu.
Karena kepuasan publik adalah targetnya.
Justru ini justru bukti tidak ada kontrol gitu.
Kira-kira gitu, Mas Reinhardt.
Oke, tapi komitmen presiden sendiri.
Dalam hal amandemen dan perubahan konstitusi itu bagaimana?
itu yang tadi dipertanyakan juga oleh bang kamaru
Oke, konstitusi sekarang taat.
Tapi apakah akan juga tetap taat dan tidak ada keinginan untuk mengubah amandemen?
Ya, kami ingin menjelaskan kefokusan Presiden sesuai dengan apa yang tadi kami sampaikan.
Jadi target kita hari ini adalah kepuasan publik, bangkit dari pandemi, kita juga punya ibu kota negara gitu.
Jadi kerja kita lagi banyak gitu.
Dan ya lagi gitu, adanya tuduhan-tuduhan misalnya ingin mengubah, menggalang gitu.
Ya gimana gitu loh, karena nggak bisa dibuktikan.
Dan sekali lagi, dugaan-dugaan ini kalau kita bicara dalam politik, ya ini adalah sebuah tuduhan gitu.
Dan ya kami kira hal ini kami tidak ingin terseret-seret pemerintah dalam hal tersebut.
Kira-kira begitu, Mas Reinhardt.
Oke, sebelum ke Bang Arya, silakan Bang Kamhar boleh tanggapi lagi apa yang disampaikan oleh Bang Faldo tadi.
Ini sebuah tuduhan kalau kemudian tidak bisa dibuktikan.
Dugaan, kalaupun dipersepsikan sebagai tuduhan, silahkan saja.
Tetapi ini kan ada justifikasi, ada fakta-fakta yang menjadi dasar argumentasi kita.
Tadi kita sampaikan gambar besarnya.
Kalau kemudian misalnya pernyataan yang dikutip beberapa media bahwa Faldo menyampaikan ini adalah inisiatif partai politik, itu keliru.
Karena ini bukan baru pasca rilis survei Litbang Kompas.
Ini sudah sejak Maret tahun lalu.
Dan ini rentetan yang punya keterkaitan satu dengan yang lain.
Tidak ujuk-ujuk atau tidak tiba-tiba, itu yang pertama.
Yang kedua, survei Litbang Kompas pun juga di tengah situasi yang sedang gelombang ketiga Omikron lagi menanjak.
Kemudian daya beli masyarakat belum sepenuhnya pulih.
Kemiskinan juga masih tinggi.
Kemudian sembako tidak terkontrol.
Kelangkaan minyak goreng, emak-emak pada teriak untuk itu, antrian panjang.
Kemudian kenaikan harga daging yang lagi tinggi.
Kemudian kedelai juga yang tidak terkendali, bahkan industri tahu tempe pada mogok untuk itu.
Dan di lain sisi ada rilis kepuasan publik yang sangat tinggi tadi.
Patut kalau kemudian ada dugaan bahwa kok bisa seperti ini ya.
Oke, itu data.
Ada metodologi yang tentu bisa dipertanggungjawabkan secara ilmiah.
Tapi realnya kita juga punya.
Sebagai politisi itu pasti punya insting.
Kita melihat realita yang ada di lapangan seperti apa.
Itu realita yang kita hadapi.
Jadi kalau datanya seperti ini dan tidak bersesuaian dengan kenyataan,
Tentu ini menimbulkan tanda tanya besar.
Patut diduga kalau ada desain.
Berarti salahkan aja survei itu Bang Kamhar kalau kayak gitu cara berpikirnya.
Kalau cara berpikirnya begitu, salahkan saja surveinya.
Kenapa kami yang dipermasalahkan?
Kalau itu domain partai politik.
Yang bisa menjelaskan lebih banyak ya tentu partai politik.
Dan silahkan abang tanya kepada siapa yang mobilisir.
Mereka lempar ide, pasti mereka sudah tahu caranya.
Saya rasa Bang Kamhar lebih tahu.
Bung Faldo tahu persis.
Substansi persoalannya ini apa?
Ini persoalannya adalah usulan atau pemikiran tentang penambahan masa jabatan presiden.
Itu yang menjadi polemik.
Kalau persoalan survei itu satu hal.
Tetapi bukan di situ substansi persoalan.
Saya poin pemikirannya justru bukan di situ.
Poinnya adalah bahwa ketika ini dijadikan sebagai justifikasi untuk penambahan masa jabatan presiden.
Itu yang menjadi soal.
Karena ini pasti argumentasinya melanggar konstitusi.
Yang bermasalah adalah aspirasi untuk menambah perpanjangan masa jabatan presiden.
Dan itu bermasalah. Yang Abang sampaikan tadi, survei Kompasnya Abang bilang bermasalah.
Yang ngomong seperti itu Bung Faldo.
Yang saya bilang bahwa ketika itu dijadikan dalil atau justifikasi untuk mendorong perpanjangan masa jabatan presiden, itu masalah.
Karena dalilnya pun masih harus kita perdebatkan.
Kita sandingkan dengan kenyataan.
Kita sandingkan dengan kenyataan. Ujungnya perpanjangan.
Ya pasti dong.
Yang puas belum tentu perpanjangan.
Oke, Bang Kamhar dan juga Bang Faldo.
Kemudian data itu.
Kemudian direspon oleh pimpinan partai politik untuk menyuarakan bahwa.
Ada aspirasi untuk memperpanjang masa jabatan.
Itu dijadikan sebagai salah satu argumentasi bahwa tingkat kepuasan publik tinggi.
Dari berbagai argumentasi yang lain.
Jadi itu argumentasinya seperti itu.
Baik, Bang Kamhar, saya ke Bang Faldo sekarang.
Jadi mungkin apa yang disampaikan Bang Kamhar tadi adalah dari rentetan.
Baik itu hasil survei, kemudian pernyataan menteri, pernyataan dari ketua umum parpol.
Seperti ada prakondisi.
Untuk menuju ke perpanjangan penundaan pemilu ini, Bang Faldo.
Itu yang kemudian mungkin ditanyakan.
Bagaimana sebetulnya kejelasan sikap dari Presiden Jokowi soal isu ini?
Iya, Mas Reinhardt.
Ini namanya mengarang kalau menurut kami.
Jadi ada baiknya kita bicara fakta-fakta saja. Gitu.
Kita kan menghormati semua aspirasi.
Ya, tapi kan framing-framing yang konspiratif begini yang bikin kita sulit untuk bicara.
Nah, kami sudah jelaskan posisi dari awal tidak mau terseret-seret.
Kerja sedang banyak.
Tapi kalau mau nyeret-nyeret, dikait-kaitkan dengan survei ala, kejadian bela, faktanya nggak ada.
Jadi yang jelas kan tujuannya.
Tujuan kita kan bernegara itu untuk kepuasan publik.
Tapi yang jelas, sekali lagi aspirasi-aspirasi yang ada itu selalu kita tampung. Gitu.
Dan kita selalu memantau setiap kondisi-kondisi dan fakta-fakta yang terjadi.
Jadi lebih baik kami.
Oke baik, nampaknya ada gangguan audio dengan Bung Faldo.
Kita break dulu ya, abang-abang sekalian.
nanti saya akan ke bang ari juga
Bagaimana posisi Bang Arya melihat soal gaduhnya wacana penundaan pemilu yang kemudian sekarang bolanya mungkin kemudian diarahkan ke istana.
Apakah ini konspiratif bahwa
Atau memang dari fakta dan juga justifikasi yang disampaikan oleh Bang Kamhar ini bisa masuk akal?
Kita bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali.
Bang Arya, ketika istana atau Presiden Jokowi mulai terseret-seret dalam isu
Tunda pemilu ini menurut Anda ini konspiratif atau bisa jadi logika yang memang mengarah ke sana?
Ya baik, Reinhard, saya kira ada beberapa hal yang ingin saya sampaikan ya.
Yang pertama ini soal tarung politik ya dan tarung persepsi ya.
Dan saat ini sebenarnya mudah-mudahan dalam beberapa hari ke depan wacana soal perpanjangan ini sudah tutup buku.
Karena kalau kita lihat dari peta politik di Senayan,
Itu sejauh ini hanya ada 3 partai yang mendukung gagasan perpanjangan jabatan presiden atau penundaan pemilu.
Itu Partai Golkar, PKB, dan PAN.
Tapi setelah itu jumlah kursinya di DPR itu sebanyak 182.
Artinya kalau kita mengacu pada konstitusi, syarat untuk pengajuan amandemen konstitusi itu harus diusulkan oleh
Minimal satu.
Per 3 dari jumlah anggota MPR.
Artinya sebanyak 200.
Nah, artinya dari sisi matematika politik ini tentu tidak mudah bagi partai-partai pendukung ini gitu ya.
Nah, ini tentu berubah sejak PDIP dan beberapa partai yang dimotori juga oleh Partai Demokrat.
Menegaskan sikap soal penolakan ini.
Dan belakangan disampaikan oleh.
Ketua Umum Nasdem Pak Surya Paloh.
Artinya saya berharap mudah-mudahan ke depan isunya bisa berakhir ya.
Karena peta politiknya udah nggak seimbang gitu ya.
Bahwa ada usaha-usaha politik di sekitar istana.
Saya nggak menyebut istana ya.
Di sekitar istana untuk apa namanya?
Di sekitar istana dengan istana bedanya apa tuh Bang Arya? Untuk mendorong.
Itu biar Faldo yang menjelaskan.
Biar Waldo yang menjelaskan.
Untuk mendorong perpanjangan harusnya petanya udah nggak seimbang ya.
Jadi mudah-mudahan ini bisa berakhir.
Yang kedua yang ingin saya sampaikan adalah
Pertanyaannya apakah presiden harus bicara atau enggak? Ya.
Kalau menurut Valdo tadi nggak harus.
Karena istilahnya jangan diseret-seret.
Tapi kalau saya berpendapat, sebaiknya berbicara.
Kenapa begitu? Karena dua hal ya.
Pertama, Presiden berbicara.
Karena ini menyangkut soal kepastian politik.
Kepastian politik dalam beberapa hal.
Misalnya kepastian tahapan penyelenggaraan pemilu.
Meskipun tadi saya sampaikan bahwa petanya udah nggak seimbang ya.
Kelompok penolaknya sekarang di DPR jauh lebih besar gitu ya.
Tapi presiden menurut saya sebaiknya bicara.
Karena ini menyangkut kepastian politik soal tahapan penyelenggaraan pemilu.
Soal anggaran pemilu itu sendiri.
Kemudian soal pencalegan.
Bayangkan kalau isu ini mengambang.
Dan tidak ada kepastian politik.
Partai-partai akan kesulitan untuk melakukan proses pencalegan dini gitu ya.
Dan yang keempat adalah karena ini sudah menyangkut isu nasional yang strategis.
Karena sudah disampaikan oleh Ketum Golkar, Ketum PKB, Ketum PAN gitu ya.
Nah, yang kedua, kenapa presiden harus ngomong?
Karena ini menyangkut soal komitmen demokratik ya.
Bagaimanapun, meskipun presiden.
Sebelumnya sudah menegaskan bahwa Presiden.
Ada pihak-pihak yang ingin menyeret presiden.
Tapi saya kira dengan menegaskan kembali sikap presiden.
Saya kira itu akan memberikan kepastian bagi semua pihak.
Dan itu tentu lebih baik bagi pembangunan demokrasi kita.
Bang Arya, tapi kalau oke harapannya adalah beberapa hari ke depan isu ini tutup buku ya.
Seiring juga Anda melihat peta politiknya tidak begitu kuat.
Partai-partai yang kemudian mendukung penundaan pemilu.
Tapi peta politik ini kan bisa kemudian cair dan berubah ya, Bang Arya.
Ya, memang politik bisa berubah sangat dinamis dan cepat sekali ya.
Tapi kita berharap, saya melihat ya beberapa partai yang sejak awal melakukan.
Berbeda positioning terhadap isu ini. Ya.
Dan ya misalnya Bu Mega ya, Pak Paloh dan kemudian Pak AHY dan beberapa ketum partai lain ya.
Saya berharap untuk saat ini tidak ada pendorong yang kuat bagi partai-partai ini.
Untuk tanda petik masuk angin gitu ya.
Sejauh ini saya menduga bahwa partai-partai ini masih komit untuk menolak.
Perpanjangan masa jabatan presiden gitu ya.
Karena saya percaya juga partai-partai ini tentu sikapnya based on research ya.
Jadi mereka memantau betul bagaimana preferensi publik.
sejarah dan kesehatan

Bagaimana insentif politik yang didapatkan kalau mereka menolak ini, gitu ya.
Dan saya kira dari sisi publiknya juga dorongan untuk penolakan juga akan menguat ya.
Karena kalau kita lihat alasan-alasan yang digunakan oleh kelompok pro penundaan itu.
Relatif nggak masuk akal ya.
Kenapa nggak masuk akal?
Pertama, alasan stagnasi ekonomi yang disampaikan oleh salah satu ketua umum partai.
Ditunda karena ada stagnasi.
Karena kalau kita lihat pertumbuhan ekonomi kita tahun 2020 itu minus.
dua ribu dua puluh satu kita tumbuh plus dua tiga puluh sembilan
Itu data BPS ya.
Kita berhasil tumbuh dengan baik.
2022. Artinya penggunaan alasan stagnasi ekonomi untuk mendorong penundaan pemilu jelas jelas sama sekali tidak relevan gitu ya. Dan
Dan mudah dibantah dengan data-data ekonomi yang bersumber dari data-data resmi.
Bang Faldo, sebaiknya Presiden berbicara tadi.
Bang Arya katakan ada beberapa alasan.
Tapi pada intinya adalah ini menyangkut kepastian politik.
Mengapa kemudian Presiden Jokowi sampai saat ini belum juga menyampaikan pernyataan penegasan?
Atau memang merasa tidak perlu atau
Atau apa ini sebetulnya Bang Faldo?
Ya, dalam hal ini saya agak sedikit berbeda ya dengan Bang Arya gitu.
Karena ini fokus kita sampai saat ini itu sedang bekerja gitu. Jadi.
Dan maka kita akan tunggu apakah kita harus bicara gitu.
Tapi sekali lagi argumen Bang Arya tentunya kami catat.
Sebagaimana partai-partai menyampaikan aspirasinya.
Dan itu yang selalu kami kerjakan.
Jadi kami sangat berharap.
Tidak semuanya itu apa-apa dikaitkan dengan presiden.
Apa-apa itu maunya presiden.
Apa-apa itu karena presiden.
Ya presiden aja semuanya.
Padahal kan kita lagi berkomitmen untuk memperkuat lembaga demokrasi kita.
Dan pendekatannya tidak baik kami kira, kembalinya ke ketokohan gitu.
Kita kan sedang bernegara.
Jadi khawatir juga kita kalau seandainya presiden diseret-seret terus gitu ya.
Dan kita sedang bekerja.
Namun tentunya kita mencatat argumentasi Bang Arya gitu ya.
Kita juga fokus kita sampai saat ini yang kami sampaikan.
Jadi menurut Anda isu ini biarkan saja begitu bergulir.
Meskipun tadi Bang Arya katakan ini ada kaitannya nanti dengan kepastian politik.
Atau bagaimana, Bang Faldo?
Ya, pendekatannya kami kira tidak baik ya kita ke arah ketokohan gitu.
Jadi kita mungkin lebih baik menurut kami.
Kami kira harus melihatnya semuanya itu dalam sebuah sistem.
Dan institusi yang memberikan aspirasi gitu loh.
Jadi karena kan kita bernegara gitu ya.
Kita ada beberapa institusi-institusi yang berjalan.
Ada sistemnya gitu.
Jadi kalau seandainya tiba-tiba setiap hal itu dikaitkan, ya kami kira.
Kami mungkin dalam hal ini berbeda pandangan dengan Pak Arya.
Jangan kemudian semua ini diseret ke Presiden Joko Widodo.
Jadi ini tadi disampaikan Bung Arya.
Saya setuju bahwa ini isu strategis.
Karena pertama telah disuarakan oleh beberapa pimpinan partai politik.
Yang kedua juga konten atau substansinya pun juga menyangkut masalah yang substansial.
Dalam sistem ketatanegaraan kita.
Terkait dengan konstitusi.
Dan ini apalagi ini berkaitan dengan masa jabatan presiden sendiri.
Yang telah di satu sisi menimbulkan polemik terhadap isu ini.
Karenanya penting untuk presiden menurut kami Pak Jokowi.
Secara tegas menjelaskan kepada publik.
Apalagi isu ini bukan baru awal tahun ini.
Tetapi sudah sejak Maret tahun 2000.
Berkali-kali isu ini timbul dan tenggelam.
Supaya tidak menjadi bola liar.
Dan ini segera menjadi terang benderang.
Pemerintah bisa tidak terganggu dengan polemik polemik seperti ini.
Untuk kemudian tetap fokus pada tugas utamanya.
Bekerja menyelesaikan semua amanah yang mereka emban.
Dan untuk mewujudkan kesejahteraan rakyat.
Dan kepuasan terhadap kerja pemerintah.
Meningkatkan kinerja pemerintah.
Ini yang menjadi concern yang semestinya pemerintah atau presiden.
Karena ini isunya sudah menjadi persoalan yang menjadi sorotan publik ya.
Sudah menjadi isu yang menjadi perhatian dari semua elit politik dan elemen bangsa.
Penting untuk kemudian mengambil sikap tegas.
Saya pikir demikian.
Sehingga tadi disampaikan ada kepastian politik.
Dan tidak ada polemik lagi.
Tidak menjadi bola liar. Demikian.
Oke, Bang Faldo, soal kepastian politik itu bagaimana?
Karena ini kan isunya juga soal.
Ya, soal kepastian politik.
Ya juga soal mekanisme pemilu ke depan.
Ini juga bukan satu hal yang kemudian juga tidak penting.
Begitu yang harus ditanggapi oleh pemerintah.
Mungkin kira-kira begitu.
Ya, partai politik kan memang elemen yang penting dan mendasar dalam demokrasi kita sebenarnya.
Dan tapi kita mesti melihat ini harus sebagai.
Cara kerja kita berdemokrasi dan bernegara gitu.
Nah, jadi kami kira tentu gitu ya aspirasi untuk presiden menyampaikan itu perlu kami catat dan kami tampung.
Tapi sekali lagi partai politik merupakan elemen dalam demokrasi kita yang memang kita melihatnya itu poin perspektifnya itu justru demokrasi dan kenegaraan kita.
Tapi yang harus dijelaskan Bang Kamhar itu sebenarnya yang survei Kompas tadi.
Karena konspiratifnya itu loh.
Yang membangun argumentasi konspiratif terhadap itu sebenarnya Bung Faldo.
Tidak ada fakta yang bisa diada-adain gitu.
tidak ada mobilisasi
Itu dijadikan sebagai argumentasi bahwa ada kepuasan kita.
Tidak ada yang menyampaikan bahwa ada mobilisasi terhadap hasil survei.
Ya, Bang Kamhar, tapi dari yang tadi Anda jelaskan.
Apa yang ditangkap adalah memang ada penciptaan prakondisi begitu.
Sehingga dari awal kemudian dan terakhir adalah di hasil survei tadi.
Jadi itu yang kemudian mungkin perlu dijelaskan lagi oleh Anda, Bang Kamhar.
Dari rangkaian yang kami sampaikan sejak Maret 2020.
Kemudian beberapa kali wacana ini timbul dan tenggelam.
Kemudian dipresentasikan kembali oleh salah satu pembantu presiden, Menteri Bahlil.
Kemudian saat ini oleh ketua umum partai politik.
Menjadi berdasar bahwa ini bukan wacana yang tiba-tiba, ini pasti by design.
Kenapa tadi rentetan itu?
Apalagi juga kita bisa lihat di hasil investigasi Tempo.
Bahwa ada beberapa lembaga yang rutin melakukan kajian untuk penguatan terhadap wacana.
Amandemen atau amandemen konstitusi dan terkait dengan masa jabatan presiden.
Itu bisa dilihat di majalah Tempo ya, yang bahkan menyampaikan lab 45.
Yang beberapa kali melakukan rilis, dua kali melakukan rilis terkait dengan ini.
Dan saat ini figur-figur kunci atau key person dari lembaga itu ada di dalam lingkar pemerintahan ya.
Yang menjadi Sekitar istana bahasanya Bang Arya tadi mungkin ya.
Sekitar istana itu yang.
Kemudian kalau ada pemikiran bahwa ini adalah rentetan yang memiliki keterkaitan.
Itu wajar karena ada realita-realita yang membuat kita berdasar untuk memiliki pemikiran seperti itu.
Dan ini bukan baru pertama, sudah sering beberapa kali pemerintah melakukan atau mengambil kebijakan.
Yang secara senyap dan cepat ya, tiba-tiba.
Kalau itu tidak dilakukan kontrol atau tidak ada kontrol publik terhadap itu.
Itu langsung terjadi. Karenanya belajar dari itu terhadap wacana ini.
Publik patut untuk ada awareness untuk melakukan kontrol terhadap ini.
Ya ini, jadi kalau seandainya kita misalnya nih ya pakai cara berpikirnya Bang Kamar ini bahwa
Bang Kamhar soal pengalaman gitu. Kalau Bapak Presiden Jokowi nggak pernah mobilisir,
Ya kita juga bisa bilang nggak tahu presiden-presiden sebelumnya.

apakah pernah mobilisir nggak gitu kan
Kenapa Abang yakin betul ini dimobilisir? Apakah pernah ada mobilisir?
Karena kan kalau basisnya pengalaman. Jadi.
Jadi sebenarnya logika berpikir Faldo nih yang selalu berpikir, alur berpikirnya memang seperti itu.
Saya kira ini tuduhan yang cukup serius, Bang Kamar, Bang Kamhar ya.
Karena ketika Abang bilang bahwa ini by design, ini rentetan.
Ya kami masih percaya bahwa pollster itu masih banyak yang komit.
Masih banyak yang berintegritas. Jangan dituduh mereka by design, by order, rentetan.
Saya kira ini tuduhan serius sih. Dan ini tidak berdasar, konspiratif.
Bahwa ini ada perencanaan terencana sistematis itu iya.
Karena ini wacana yang tidak tiba-tiba muncul.
Wah, kalau kami punya keyakinan riset memang bisa dipesan, tapi hasilnya tidak.
Nah, itu keyakinan kami.
Dan kami kira dalam hal ini tuduhan-tuduhan begini ya sangat serius.
Anda mulai merangkai kata yang mulai membuat opini jadi bias.
Itu kan tuduhan yang sedang abang sampaikan tadi. Baik, Bang Kamhar.
Bang Faldo, saya ke Bang Arya dulu.
Bang Arya, bagaimana Anda merespon logika yang tadi dibangun misalnya oleh Bang Kamhar?
Dan mungkin juga banyak yang kemudian menilai seperti itu bahwa ini seperti ada prakondisi ya.
Dan meskipun sudah dibantah berkali kali bahwa itu tidak ada niat seperti itu.
Tapi menurut Anda dari rentetan itu apakah kemudian masuk akal?
Ya, baik, Mas Reinhard. Saya kira itu biarlah urusannya Mas Kamhar.
Saya kira begini.
Pertama, saya ingin mengatakan bahwa ini kalau ini saya kira penting ya bagi presiden pertama untuk sebaiknya ya.
Untuk pertama menertibkan anggota koalisi.
Kenapa harus ditertibkan?
Karena tidak sejalan dengan kalau kita menggunakan logikanya Faldo, itu nggak sejalan dengan aspirasi istana.
Tidak terlibat dalam proses-proses high politik ini.
Jadi saya kira untuk itu saya kira memang harus ada semacam teguran lah ya.
Teguran kepada partai-partai ini karena dianggap tidak sejalan dengan garis politiknya presiden gitu ya.
Dan saya nggak tahu bagaimana mekanisme di internal koalisi untuk melakukan apa namanya.
cross check atau melakukan semacam evaluasi terhadap move-move politik yang dilakukan oleh anggota koalisi gitu.
Nah, yang kedua saya kira di internal koalisi sendiri saya kira harusnya ini mudah-mudahan sudah selesai ya.
Karena saya ingin tegaskan sekali lagi, petanya udah nggak seimbang.
Di awal-awal mungkin ada semacam kepercayaan di
Di kelompok sekitar istana tadi, bahwa ini mungkin akan bisa mulus gitu ya.
Tapi ada skenario-skenario politik yang mungkin tidak terfikirkan sebelumnya.
Misalnya tiba-tiba PDI Perjuangan menyatakan dengan tegas sikap penolakannya.
Kemudian Partai Nasdem yang juga bagian dari anggota koalisi menegaskan sikapnya.
Terakhir setelah dua partai ini menegaskan sikap, P3 yang sebelumnya seperti menahan diri.
Kemudian beberapa hari belakangan menegaskan sikapnya.
Harusnya dengan peta yang nggak seimbang ini bisa berakhir.
Bisa berakhir dan bisa tutup buku, dan kita berharap dengan itu Pak Presiden bisa bekerja dengan.
Dengan seperti yang disampaikan Bung Fadul tadi.
Tapi menurut saya tentu sebaiknya karena ini kita menganut sistem presidensial.
Di mana presiden memegang kendali penuh terhadap anggota koalisi partai.
Untuk itu tentu sebaiknya, ini sebaiknya ya.
Sebenarnya Bapak Presiden bisa memberikan respon politik terhadap move-move politik yang dilakukan oleh anggota koalisi.
Oke, menertibkan anggota koalisi.
Bang Arya, selain ini memberikan ketidakpastian politik kalau presiden tidak berbicara.
Tapi lebih jauh kalau kemudian isu ini terus bergulir atau bisa berjalan mulus begitu.
Sekali lagi dari kacamata Anda, implikasinya, dampaknya, seberapa
Bahaya bagi demokrasi dan juga politik kita.
Tapi dijawabnya nanti Bang Ari, kita break dulu ya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, kita masuk segmen terakhir.
Bang Faldo, Bang Kamhar dan juga Bang Ari, jadi bisa langsung ke kesimpulannya.
Tadi sudah banyak yang kita bahas soal isu penundaan pemilu yang kemudian juga menyeret atau istana berada di pusaran isu.
Tersebut. Saya ke Bang Arya Fernandes sekali lagi.
Mungkin penjelasan, penegasan kembali.
Kalau kemudian isu ini terus bergulir atau bahkan bisa berjalan begitu.
Apa bahayanya, implikasinya secara politik bagi demokrasi dan juga konstitusi kita, Bang Arya?
Pertama, saya kira ini tentu akan mengganggu proses kita berdemokrasi.
Dan kita sudah punya konsensus bersama sejak pasca reformasi.
Untuk pertama membatasi kekuasaan presiden ya.
Dan doktrin pembatasan kekuasaan presiden itu dalam undang-undang, dalam konstitusi kita.
Diatur dalam pasal 7 di mana presiden hanya dapat dipilih satu kali dan dapat diperpanjang untuk satu periode berikutnya.
Nah, yang kedua, kalau ini berjalan, saya kira tentu mengingkari dua hal.
Pertama, mengingkari komitmen.
Demokratik kita sebagai bangsa.
Karena telah diatur dengan jelas soal fixed term limit, di mana hanya ada.
Terms limit sebagai presidensi itu hanya dua periode.
Dan yang kedua, dia mengingkari juga apa yang dalam studi pemilu disebut first term election.
Jadi keberkalaan penyelenggaraan pemilu setiap 5 tahun.
Tentu kalau ada perpanjangan masa jabatan tentu pemilunya akan diundur segala macam segala macam.
Dan itu tentu tidak baik bagi proses demokratisasi kita.
Karena proses demokratisasi harus berjalan seiring dengan proses penyelenggaraan pemilu setiap 5 tahun.
Dan kita berharap mudah-mudahan dengan peta politik yang tidak lagi seimbang tadi,
Dan apalagi kalau diperkuat dengan pernyataan resmi dari istana, ya, mungkin menteri atau siapa pun gitu ya.
Dan itu setelah ditegaskan oleh Pak Faldo tadi, saya kira mudah-mudahan ini bisa mengakhiri polemik kita soal isu penundaan pemilu dan perpanjangan masa jabatan presiden.
Baik, jadi kalau di partai politik ini sekarang harapannya ada di parpol-parpol yang masih tidak setuju dengan wacana penundaan pemilu.
Nah, kalau kemudian presiden tidak juga bicara atau menegaskan kembali posisinya, implikasinya terhadap presiden sendiri, terhadap pemerintahan ini apa?
Saya kira tingkat approval.
saya kira tingkat penerbitan presiden maksud saya
Tapi di masa depan saya kira ini akan cukup mengganggu. Karena kenapa?
Karena kalau suatu saat kita punya presiden yang sangat powerful dan mempunyai sistem kepartaian yang lemah, ya.
Dan ini akan memunculkan tentu bahaya ya bagi proses demokratisasi kita.
Limit, soal fixed term election itu tidak lagi menjadi.
Komitmen konstitusional itu bisa berubah dengan cepat.
Jadi saya kira menjadi sangat penting dan strategis bagi kita semua untuk terus mengawal proses ini.
Dan saya untuk saat ini percaya bahwa mudah-mudahan dengan posisi yang tidak seimbang ini.
Isunya bisa berakhir dengan cepat.
Oke, untuk saat ini dulu ya Bang Arya Fernandes, tapi kita akan lihat.
Ya, saya kira untuk saat ini ya.
Dinamikanya ke depan.
Bang Kamhar, apa yang menurut Anda bisa menyelesaikan kegaduhan dan juga polemik ini di ruang publik?
Ya, saya kira sikap tegas dari Pak Jokowi untuk langsung merespon persoalan ini dan menyampaikan secara tegas sikap politik beliau.
Pandangan beliau terhadap wacana ini tentu ini akan mengeliminir persoalan ini menjadi bola liar.
Dan ini sekaligus juga akan mengakhiri polemik yang mana bahkan di internal koalisi sendiri ada perbedaan-perbedaan.
Kalau saat ini menjadi momentum sebenarnya buat Pak Presiden Jokowi untuk memberikan contoh sikap tegas dalam mengelola koalisinya.
Dan sekaligus menyampaikan kepada publik bahwa beliau sebagai presiden yang lahir di era reformasi.
Benar-benar anak kandung reformasi.
punya komitmen yang tegas dan juga memiliki kekuatan untuk memelihara kekuatan yang terbaik
Dan kuat untuk tetap mempertahankan apa yang menjadi amanah reformasi.
Dalam reformasi ya salah satunya pembatasan masa jabatan presiden itu menjadi amanah pada saat amandemen undang-undang pertama di tahun 2000.
Sorry, tahun 2000.
Itu yang menjadi amanah pertama itu untuk pembatasan masa jabatan presiden.
Dan kemudian amandemen selanjutnya di amandemen ketiga tentang pemilu setiap 5 tahun atau fixed election.
Itu yang menjadi.
Antara lain amanah reformasi.
Karenanya saat ini Pak Jokowi yang merupakan produk daripada reformasi.
Anak kandung reformasi sudah saatnya untuk tampil kepada publik menegaskan bahwa beliau adalah pro reformasi.
Dan berkomitmen kuat untuk peningkatan derajat dan kualitas demokrasi.
Bang Kamar, tadi disampaikan oleh Bang Arya, paling tidak sekarang petanya masih jauh ya.
Masih timpang antara yang kemudian mendukung dan yang.
kita lihat menolak wacana ini.
Tapi ada celah kalau kemudian peta itu berubah.
Misalnya lewat amandemen.
Anda yakin bahwa partai partai yang saat ini ada di sekitar pemerintahan Presiden Joko Widodo yang masih menolak ini akan tetap menolak?
Atau Anda membaca ada peluang yang lain?
Ya, kita berharap tentunya tidak ada yang masuk angin ya.
Semua ketua umum partai politik yang mengedepankan komitmen kenegaraan.
Kebangsaan sebagai yang utama dan diutamakan tetap konsisten.
Tidak kemudian terjebak pada pragmatisme politik yang transaksional.
Kita percaya itu masih ada pada tokoh-tokoh partai politik, ketua umum partai politik yang negarawan.
Dan tentu juga ini membutuhkan kontrol publik.
Sehingga kalau publik, elemen civil society terus menyuarakan tentang ini.
Tentu ini akan menjadi alarm bagi pimpinan-pimpinan politik untuk lebih hati-hati dan lebih bijak dalam mengambil keputusan.
Termasuk untuk presiden sendiri dan untuk pemerintah. Oke.
Menurut Anda sebagai Demokrat, sebagai partai yang ada di luar pemerintahan,
Kalau presiden tidak angkat bicara, tidak ikut mempertegas posisinya, implikasinya terhadap presiden itu apa?
Ini akan terus menjadi bola liar.
Dan tentunya akan menghabiskan banyak.
dan tentunya akan menghabiskan banyak keadaan
dan tentunya akan menghabiskan banyak keadaan
Tidak hanya pemerintah, termasuk di masyarakat yang terus-menerus akan terjebak pada kegaduhan tentang isu ini.
Tentu kita berharap ini tidak demikian.
Ini segera selesai sehingga pemerintah bisa fokus menjalankan tugas-tugasnya.
Demikian pula partai politik, kita sudah bersepakat di DPR, pemerintah, dan KPU terhadap tahapan pelaksanaan pemilu.
Ya, kita masuk pada agenda itu, kita tidak kembali dibuat teralihkan oleh kegaduhan-kegaduhan isu-isu seperti ini.
Bung Faldo, Anda melihat bahwa meskipun isu ini bergulir tapi tidak mengganggu kinerja pemerintah.
Tidak mengganggu proses proses tahapan pemilu yang sudah disiapkan sebetulnya oleh KPU juga?
Ya, sekali lagi kami ingin menyampaikan bahwa Bapak Presiden tidak ada sedikit pun.
Memobilisasi hal yang sedang kita diskusikan ini.
Jadi sekali lagi mudah-mudahan tidak tahu kita yang sebelum-sebelumnya gimana gitu.
Dan apa pernah atau tidak kalau berdasarkan pengalaman seperti apa yang disampaikan oleh Pak Kamhar tadi.
Namun yang jelas kita ini kan hari ini sedang membangun kelembagaan demokrasi gitu.
Jadi sekali lagi kami berharap jangan apa-apa maunya presiden, sedikit-sedikit presiden.
Karena kan bisa jadi kita sedang mendiskusikan sebuah gosip-gosip politik yang mau dijadikan kebenaran publik gitu.
Dan ini kami kira cukup bahaya karena kita sedang bernegara hari ini bukan lagi ngobrol-ngobrol di ruang private.
Dan sekali lagi urusan negara adalah urusan publik.
Nah, kalau tadi seandainya sempat disampaikan survei by design, itu kan mengerjakan kerja ilmiah itu direndahkan.
Ini kan kerja pikiran.
Dan dalam sejarah Indonesia, Pak
SBY lah orang yang saya dan sejak saya mahasiswa yang saya lihat, ya itu yang bikin orang-orang ini percaya sama survei gitu loh.
Nah, tapi kalau malah menyalahkan survei dan konspiratif, menurut kami kewarasan publik harus dijaga.
Jadi jangan konspiratif seolah-olah presiden punya mau ini semua.
Jadi sekali lagi, kalau survei Kompas disalahin, susah kita ngomong matematika politik CSIS Bang Arya tadi.
Bisa dianggap juga by design, Bang Arya.
Jadi Anda tidak usah ngomong angka juga di sini.
Kira-kira begitu dari saya.
oke oke jadi kita berhenti
Jadi Presiden tidak menginginkan adanya penundaan pemilu.
Kira-kira gitu deh terakhir, Bang Faldo, bagaimana?
Jangan diseret-seret Bapak Presiden dalam hal-hal yang sebenarnya tidak ada urusannya.
Ya, kita akan lihat ya bagaimana kemudian sikap presiden apakah tetap dengan yang saat ini.
Atau kemudian akan berubah dengan menyampaikan pernyataan ataupun penegasan seperti yang tadi disampaikan oleh Bang Arya dan juga Bang Kamhar dan mungkin sebagian pihak lainnya.
Terima kasih banyak Bang Faldo Maldini, Bang Kamhar Lakumani, Bang Arya Fernandes untuk diskusi yang menarik pada malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.